Bahwa kedua pimpinan institusi sampai sekarang itu masih terus menjalankan fungsinya.
Kalau kita lihat bersama ya, kita lihat bersama bahwa kedua pimpinan institusi sampai sekarang.
Itu masih terus menjalankan fungsinya.
Masing-masing terus berjalan dan situasinya juga aman, terkendali, ya, komunikasi juga baik. Ya.
Dengan isu yang tadi disampaikan bahwa saat ini terus dilakukan pendalaman.
Pendalaman, dilakukan penyelidikan apa yang terjadi yang sebetulnya.
Ya kan? Dan kedua pimpinan saat ini juga terus menjaga.
Dan tetap saling menguatkan, saling mengisi antara dua institusi tersebut.
Karena tugasnya adalah justice, criminal justice system itu tetap harus terjadi.
Sehingga pendalaman ini terus kita lakukan.
Karena marwahnya ini sangat diperlukan untuk menyelesaikan permasalahan-permasalahan kriminal.
Dan saya pun sudah berbicara dengan kedua.
Pimpinan ini dan tetap fokus pada pelaksanaan tugas sesuai dengan tugasnya masing-masing.
Dan saya kemarin juga lihat pada waktu acara SPBE ya.
Sistem pemerintah berbasis elektronik yang dipimpin oleh Bapak Presiden di istana.
Saya melihat kedua sudah kelihatannya.
Menghadap Bapak Presiden, ya. Tapi yang dibicarakan saya tidak tahu, dari jauh saja.
Dan mudah-mudahan ke depan ini semuanya bisa berjalan dengan baik ya.
Pendalamannya, dan saya yakinlah dengan lihat Pak Kapolri, Pak Jaksa Agung juga ke sana sini juga bersama dengan saya juga.
Ya, saya kira permasalahan-permasalahan itu bisa diselesaikan.